Kita beralih ke kabar lain, memperingati Hari Lahir Pancasila pada 1 Juni 2018.
Keuskupan Agung Semarang menggelar aksi mural bertema Pancasila yang diikuti puluhan seniman dan pelukis.
Hasil mural ini nantinya akan dipamerkan di beberapa tempat sebagai media edukasi nasionalisme.
Bertempat di Pastoran Unika Sugio Pranoto, Kota Semarang.
Sejumlah seniman dan pelukis melakukan aksi membuat mural bertema Pancasila yang digelar oleh Keuskupan Agung Semarang.
Menggunakan media triplek, para seniman mural dari beberapa daerah di Jawa Tengah menggoreskan kuas.
Untuk menghasilkan lukisan yang bisa menggelorakan semangat nasionalisme bagi mereka yang melihatnya.
Ini lukisan yang bertemakan Bhinneka Tunggal Ika yang disebut gambar mural. Lukisan mural itu bisa dimasukkan dalam tembok, langsung digambar, itu juga gambar mural yang mana terarahkan dengan tema Kebinekaan Tunggal Ika kita.
Aksi melukis mural yang digelar dalam rangka memperingati Hari Lahir Pancasila 1 Juni ini pun disaksikan langsung oleh Wali Kota Semarang.
Hendrar Prihadi yang mengajak kaula muda untuk ikut terlibat sekaligus memahami makna Pancasila itu sendiri.
Sehingga saya tertarik dan di sini memang ada kolaborasi yang luar biasa dari berbagai macam agama, kelompok masyarakat.
Dan inilah sebenarnya bagian daripada implementasi Pancasila yang sesungguhnya.
Lukisan hasil mural ini nantinya akan dipamerkan di beberapa tempat sebagai media edukasi untuk menumbuhkan semangat nasionalisme patriotisme.
Ada 19 plong yang kita siapkan untuk mural, lalu ada 45 lukisan sketsa yang semua bercerita tentang keberagaman, tentang NKRI, tentang Pancasila, tentang Bhinneka Tunggal Ika.
Acara ini diharapkan dapat menumbuhkan kembali semangat mengenal dan menerapkan Pancasila.
Damar Sinuko, Semarang.